Setelah Persib melawan Arema pada hari Minggu besok, Persiba Balikpapan akan menjamu tim ibu kota Persija Jakarta di Stadion Gajayana, Malang.
Tim Beruang Madu mengaku tak gentar menghadapi tamunya dengan amunisi terbaru milik mereka.
Dan Persija sebagai tim tamu bakal tampil percaya diri karena Persiba bermain jauh dari kota asalnya.
Persiba Balikpapan tengah dalam kondisi percaya diri tinggi menjelang laga perdana menghadapi tamunya,
Persija Jakarta pada Minggu.
Masuknya pemain marki Anmar Al-Mubaraki di skuad Beruang Madu diharapkan menjadi pembeda dalam permainan tim Beruang Madu tersebut.
Dalam sesi latihan sore di salah satu tempat fitness di pusat kota Malang, tim pelatih memberikan porsi latihan yang cukup berat bagi setiap pemain.
Menurut pelatih Persiba, tim pelatih telah membenahi sejumlah kekurangan.
Terlebih di sektor pertahanan yang masih banyak memiliki celah dan mudah dibobol lawan.
Tak hanya itu, aspek
Pembenahan tim, khususnya di penyelesaian akhir, juga menjadi fokus utama jelang laga perdana nanti.
Saya rasa sama dengan semua tim lain.
Mungkin baru setelah beberapa pertandingan baru akan betul-betul masuk ya ke dalam ritme kompetisi.
Sudah lama kita mempersiapkan diri 3 bulan.
Kita dalam beberapa latihan, sesi latihan yang tersisa, kita benahi organisasi pertahanan secara keseluruhan.
Kemudian juga finishing.
Tampil sebagai tim tamu, Persija Jakarta membawa 20 nama yang akan dipilih untuk mengisi starting line-up.
Namun dari 20 pemain tersebut, tak ada nama striker senior Bambang Pamungkas lantaran masih berada di London, Inggris.
Meski BP absen dari laga ini, Persija masih memiliki dua striker yang bisa diandalkan, yakni Rudi Widodo dan Luis Carlos Junior.
Ya, ini pasti.
Dua tim punya motivasi, kenapa baru mau mulai liga.
Persija sendiri sudah persiapan cukup bagus buat liga.
Sudah main Piala Presiden sama beberapa piala sama uji coba.
Terus kita sudah tunggu mulai liga ini.
Pasti motivasi dari tim saya pasti tinggi.
Semua di dalam pertandingan mau menang ya.
Dalam sesi latihan, pelatih Persija optimis.
Mampu menghadang Persiba Balikpapan yang bertanding jauh dari kota asalnya.
Namun, ia tak mau anak asuhnya menganggap enteng Persiba.
Apalagi semangat tim Persiba sedang meningkat pasca mengontrak marquee player asal Irak, Anmar Al-Mubaraki.